Aku udah siapin makanan buat kamu. Udah kenyang? Kamu udah makan di luar? Iya.
Mas, kamu kok nggak bilang sih, Mas, kalau kau makan di luar?
Emangnya aku anak kecil?
Harus bilang ke kamu, aku udah makan.
Cuman ngebandingin aja waktu kamu SMA sama sekarang, itu jauh banget.
Kamu makin cantik sekarang.
Harus dong, Mas.
Perempuan kan harus memperhatikan penampilannya.
Bukan malah cuek.
Aku setuju banget sama prinsip kamu.
Kamu udah nikah belum sih?
Ya, aku udah menikah, tapi aku nggak punya anak.
Aku sedih bukan karena aku nggak punya anak.
Iya, aku pulang sekarang.
Iya, pesanan kamu udah kok.
Kayak aku harus pulang deh.
Buru-buru banget sih, Git?
Kita baru ketemu.
Ya, tapi suami aku bisa marah-marah, Mas, kalau misalnya aku pulang.

also ini kan boleh
Assalamualaikum, Mas. Kamu lembur, Mas?
Ya udah, aku siapin baju ganti ya, Mas.
Hani yang dulu cantik setelah menikah malah jadi biasa.

Gina yang dulunya biasa aja sekarang malah cantik banget.
Jadi ngebandingin gini sih?
Kamu Gina adik kelas aku waktu SMA kan?
Lama banget kita nggak ketemu ya.
Iya, gak nyangka ketemunya di sini.
Baik, Mas, baik.
Kenapa aku jadi kepikiran Gina ya?
Kira-kira lagi ngapain dia sekarang ya?
Kalau aku SMS jam segini masalah nggak ya buat dia?

jangan pake gini

Kok.
Ya, takut gangguin istirahat kamu aja.
Jangan pernah hubungin aku atau SMS aku duluan, Mas.
Karena suami aku, Mas.
Suami aku, Mas.
Suami aku kasar.
Aku gak boleh punya temen.
Apalagi temen laki-laki.
Tapi maksud aku cuma pengen cerita-cerita aja.
Masa lalu SMA kita dulu.
Apa pun alasannya, Mas.
Dia gak akan suka kalau aku deket sama laki-laki.
Walaupun kita temen SMA.
Kalau udah bikin kamu susah.
Bye.
Kamu sama sekali gak nyusahin aku.
Aku malah seneng kita bisa ketemu lagi.
Aku harap kita tetap deket ya kayak gini.
Kita jadi teman curhat terus kayak gini.
Kapan pun kamu mau curhat sama aku siap.
mas aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
Mas, udah.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kamu.
Kenyang.
aku mau ke rumah
Makan di luar? Iya.
Mas? Mas?
Kamu kok gak
Bilang sih, Mas, kalau
aku mau ke rumah
Makan di luar.
aku mau ke rumah
Aku anak kecil.
Harus bilang ke kamu.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ngapain gitu?
aku mau ke rumah
Di luar ya?
Ya, tapi kan.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Biasanya juga.
Kamu selalu.
Istri yang nggak bisa nyenengin suami.
Maksudnya apa aku gak pernah nyenengin kamu?
Kamu nyuruh aku berhenti bekerja.
Aku berhenti bekerja waktu karir aku lagi naik.
Kamu suruh aku urus rumah tangga.
Aku urus semua sampai semua kebutuhan kamu sehari-hari.
Mas, kita belum bisa bicara, Mas.
Kamu belum kasih tahu aku gimana biar nyenengin kamu.
Manusia itu kalau dibilangin sekali ngerti.
Aku capek, mau istirahat.
Ini manusia apa bukan?
Sebenarnya ada apa sih dengan Mas Haikal?
Gak biasanya dia bersikap seperti ini.
Hari ini cuman karena.
Permisi, Pak.
Ini bahan meeting untuk besok pagi, Pak.
Mohon Bapak cek, siapa tahu ada revisi nanti.
Biar saya langsung perbaiki, Pak.
Ya udah, oke.
Aku ke sana sekarang ya.
Saya ada urusan penting. Kamu periksa lagi.
Suami kamu itu benar-benar nggak bersyukur ya.
Udah dapat istri yang baik, cantik kayak kamu.
Malah disia-siain, malah disakitin.
Kalau aku sih nggak sanggup.
Untuk nyakitin kamu, beneran.
Kalau aja pikiran suami aku kayak kamu, Mas.
Pasti aku adalah perempuan.
Paling beruntung di dunia ini.
Istri kamu pasti seneng banget ya, Mas.
Kamu. Kamu kenapa, Mas?